Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo meninjau langsung kesiapan mudik di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Ia menyatakan kereta api masih menjadi salah satu angkutan mudik yang diminati masyarakat.
Kapolri bersama Menteri Perhubungan dan Panglima TNI meninjau keberangkatan pemudik di Stasiun Pasar Senen Sabtu sore.
Peningkatan pemudik melalui Stasiun Senen diperkirakan akan terus terjadi karena prediksi puncak arus mudik Lebaran berlangsung malam ini hingga esok hari 7 April 2025.
Semuanya bisa terlayani dengan baik. Terima kasih.